Sekalipun aku harus masuk penjara.
Jangan bermain-main dengan Mama, Dewi.
Mama dengan mudah bisa menemukan kamu di mana pun kamu sembunyikan Abi.
Jadi lebih baik kamu punya niat baik untuk mengembalikan Abi.
Dan kamu bukan siapa-siapanya Abi.
Dijamret, Neng, tadi.
Ya ampun, Bu Dewi.
Ya udah, kalau gitu kita pulang aja nya.
Ini rumahnya, Bu.
Biar kecil tapi enak, Bu.
Pokoknya kalau Neng yang ngurus, Mak.
Enak banget Mbak Neneng, terima kasih banyak. Neng.
Om K mana?
Gua taruh di bawah pot.
Ada bocah laki tua bader buat ini.
Laki Neng, Bu.
Orang doyan jengkol nama lu Orlando, Orlando segala.
Namanya Bang Odi Mukidi.
Saya Dewi, Bang.
lama lama apa lu kayak gua cah aja lu ah
Dokter, ini gawat, Dok.
Bu Dewi juga.
Bu Retno sangat marah dan menuduh Bu Dewi membawa kabur Abi.
Bu Retno akan menuntut rumah sakit karena lalai.
Mau ke mana sih?
Kita tinggal di sini.
Iya, kita tinggal di sini dulu sementara. Ya.
Tante minta maaf banget.
Abi harus ikut pindah-pindah sama tante.
Tapi cukup nyaman kan di sini?
Abi baru selesai operasi.
Tadi masih tidur.
Terus tante gendong, tante bawa ke sini.
Masih suka ngilu sih, Tante?
Coba sini tante benerin sedikit posisi tidurnya yuk, biar lebih nyaman.
Begini lebih enak.
Ntar kalau ada yang sakit bilang ya.
Tante gak bisa ngebiarin Abi dibawa pergi sama Nenek Retno untuk tinggal di rumahnya.
Abi jangan marah sama Tante Dewi ya.
Iya Tante, Abi gak marah.
Abi malah senang tinggal di sini.
Abi gak mau pisah sama Tante Dewi. Keterlaluan kamu, Dewi.
ini sudah gejolin
Kamu punya niat baik untuk mengembalikan Abi. Dia cucu mama.
Kamu bukan siapa-siapanya Abi. Bobo ya. Kalau aku angkat, aku takut nanti bisa dilacak.